Presiden Joko Widodo mempersilahkan warga yang tidak setuju RUU Omnibus Law.
Mengajukan uji materi melalui judicial review ke Mahkamah Konstitusi.
Presiden menilai unjuk rasa menolak RUU Cipta Kerja dilatar belakangi informasi hoax.
Presiden Joko Widodo berkeyakinan bahwa RUU Omnibus Law Cipta Kerja.
Memiliki dampak yang baik bagi masyarakat, khususnya kaum pekerja.
RUU Cipta Kerja akan memudahkan orang membuka usaha.
Yang otomatis menciptakan banyak lapangan kerja baru.
Presiden menilai unjuk rasa menolak RUU Cipta Kerja.
Disebabkan banyaknya informasi hoax terkait undang-undang tersebut.
Sehingga banyak orang yang belum mengerti substansi dari RUU Cipta Kerja yang telah disahkan tersebut.
Saya ambil contoh, ada informasi yang menyebut tentang penghapusan UMP.
Upah minimum provinsi. Hal ini tidak benar.
Karena faktanya upah minimum regional UMR tetap ada.
Ada juga yang menyebutkan bahwa upah minimum dihitung per jam. Ini juga tidak benar.
Tidak ada perubahan dengan sistem yang sekarang.
Kemudian apakah perusahaan bisa mem-PHK kapan pun secara sepihak?
Ini juga tidak benar.
Terkait adanya poin-poin yang dianggap tidak berpihak kepada rakyat.
Presiden mengarahkan kepada masyarakat untuk mengajukan uji materi melalui judicial review.
Yang bisa dialamatkan ke Mahkamah Konstitusi.
Namun dalam keterangannya, Presiden Joko Widodo tidak menyinggung pasal-pasal.
Pada naskah final RUU Cipta Kerja yang diprotes oleh buruh.
Diketahui perwakilan buruh sempat bertemu kepala negara.
Untuk memaparkan pasal-pasal yang dinilai merugikan buruh.
Mengutip Kompas.com, hal yang tidak dijawab Presiden.
Misalnya tentang perjanjian kerja waktu tertentu yang dapat terus diperpanjang.
Sehingga memungkinkan pekerja menjadi pegawai kontrak seumur hidup.
Lalu ada juga uang pesangon yang dikurangi dari 32 kali menjadi 25 kali.
Yang juga tidak dibahas oleh Presiden.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Meskipun Presiden Joko Widodo sudah mengklarifikasi.
Ini soal kontroversi RUU Omnibus Law Cipta Kerja.
Yang telah disahkan oleh DPR.
Dan menjelaskan sebetulnya sejumlah klaster ini justru berdampak pada kemudahan investasi.
Dan membuka lapangan pekerjaan.
Namun hal itu tidak mengurungkan niat buruh dan sejumlah elemen masyarakat.
Untuk menggugat Undang-Undang Omnibus Law Cipta Kerja ke MK.
Lewat judicial review misalnya, lewat upaya upaya tersebut.
Bahkan masih ada sebagian kalangan yang tetap mendorong presiden.
Untuk menerbitkan Perpu pembatalan Undang-Undang Omnibus Law Cipta Kerja.
Nah, sebetulnya bagaimana peluang?
Judicial review dan juga poin-poin apa yang disiapkan oleh Serikat Buruh.
Atau elemen masyarakat untuk bisa menggugat rancangan undang-undang Cipta Kerja ke MK.
Kita akan coba membahas soal persiapan tersebut dan peluangnya.
Bersama dengan dua narasumber yang bergabung lewat Zoom tentunya di luar studio.
Ada Mbak Bivitri Susanti, ahli hukum tata negara.
Selamat malam, Mbak Bivitri.
Baik, ada Bang Sunarno, ini sekjen dari Kongres Aliansi.
Serikat Buruh Indonesia atau KASBI.
Selamat malam Bang Sunarno.
Sebelum kita lanjutkan dialognya, saya ingin kembali mendengarkan.
Agar mengingatkan ingatan kita soal apa yang disampaikan oleh Presiden.
Yang mempersilahkan masyarakat untuk mengajukan gugatan ke MK.
Kita dengarkan lagi apa kata Presiden soal tersebut.
Saya melihat adanya unjuk rasa penolakan Undang-Undang Cipta Kerja.
Yang pada dasarnya dilatar
Belakangi oleh disinformasi mengenai substansi dari undang-undang ini.
Dan hoax di media sosial.
Saya ambil contoh, ada informasi yang menyebut tentang penghapusan UMP.
Upah minimum provinsi, UMK, upah minimum kota kabupaten.
UMSP, upah minimum sektoral provinsi.
Hal ini tidak benar.
Upah minimum regional UMR tetap ada.
Dan kalau masih ada, jika masih ada ketidakpuasan terhadap Undang-Undang Cipta Kerja ini,
Silahkan mengajukan uji materi atau judicial review melalui MK, Mahkamah Konstitusi.
Sistem ketatanegaraan kita memang mengatakan seperti itu.
Jadi, kalau masih ada yang tidak puas dan menolak, silahkan diajukan uji materi ke MK.
Saya rasa itu yang bisa saya sampaikan pada kesempatan yang baik ini.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baik, mempersilahkan jika ada yang tidak puas untuk mengajukan judicial review ke Mahkamah.
Mahkamah Konstitusi. Bang Sunarno, apakah Kasbi akan menjadi bagian dari sejumlah serikat buruh yang juga akan mengajukan judicial review ke Mahkamah
Baik, Bang Sunarno, saya cek lagi bisa mendengar suara?
Sampai dengan sejauh ini.
ya silakan lanjutkan
ya silakan lanjutkan
Dengan sejauh ini Konfederasi Kasbi bersama kawan-kawan Aliansi Serikat Buruh yang tergabung dalam Gerakan Buruh Bersama Rakyat atau Gebrak.
Dan juga aliansi-aliansi gerakan rakyat di beberapa daerah belum mengambil keputusan untuk melakukan judicial review atau gugatan di Mahkamah.
Mahkamah Konstitusi. Karena kami ingin Omnibus Law Cipta Kerja ini dibatalkan seluruhnya. Artinya kami menuntut kepada Presiden untuk dikeluarkan Perpu, Peraturan Pemerintah Pengganti Undang-Undang.
Baik, Mas Sunarno, pertimbangannya apa lebih mendorong Presiden untuk mengeluarkan Perpu? Tentu ada yang menjadi alasan utama dari Kasbi dan juga kawan-kawan untuk memutuskan itu.
Omnibus Law Cipta Kerja ini kan sebenarnya bukan hanya untuk kepentingan kaum buruh, tapi juga kepentingan masyarakat yang lain, ada kaum tani di pedesaan, ada juga kepentingan dari calon tenaga kerja atau para pemuda, kaum muda, mahasiswa pelajar.
Yang kalau Omnibus Law ini benar-benar disahkan atau diterapkan, maka ini akan merugikan para calon tenaga kerja.
Atau kaum muda yang akan datang gitu. Artinya kami kaum buruh ingin menginginkan undang-undang Omnibus Law ini benar-benar dibatalkan.
Oke, tapi kalau kemudian mendorong Perpu tentu kan tidak apa ya, ada syarat ya yang kemudian mengatur presiden harus melakukan Perpu itu misalnya negara dalam kondisi genting dan lain sebagainya begitu. Apakah Anda melihat hal itu kemudian sehingga menurut Anda
Layak Presiden untuk menerbitkan Perpu membatalkan Undang-Undang Omnibus Law Cipta Kerja daripada Anda kemudian mengajukan ke MK?
Ya, kalau berbicara soal apakah genting atau prioritas, saya pikir Omnibus Law RUU Cipta Kerja ini juga sebenarnya belum menjadi prioritas atau menjadi situasi yang genting yang harus diterbitkan sebenarnya.
harusnya kan proses pembentukan undang undang yang diperlukan itu harus diterbitkan
Proses pembentukan undang-undang yang baru ini kan harusnya benar-benar melibatkan dari semua elemen masyarakat.
Karena proses yang kami beberapa waktu yang lalu ini kan kita tidak tahu informasi dari pihak pemerintah gitu ya, terkait draft-draftnya itu sendiri juga simpang siur.
Jadi semua itu tidak dilakukan secara transparan.
Nah, artinya kami juga menggugat kepada pemerintah gitu yang mencoba untuk merubah undang-undang ini justru tanpa menghadirkan dari kelompok atau elemen masyarakat.
Oke. Baik, Mas Sunarno, kalau mengajukan ke judicial review ke MK itu kan jelas ya alurnya begitu.
Nah, kalau kemudian Anda mendorong untuk diterbitkan Perpu, apa kemudian upaya-upaya hukum atau upaya-upaya yang
Dilakukan oleh Kasbi dan juga rekan-rekan agar kemudian ini didengar oleh Presiden Joko Widodo?
Ya, ya itu kan arahan ya Pak Presiden atau pemerintah agar masyarakat yang tidak setuju dengan Omnibus Law itu mengajukan gugatan di Mahkamah Konstitusi.
Tapi sekali lagi, menggugat di Mahkamah Konstitusi atau judicial review itu kan tidak membatalkan.
Pengalaman kami ya dari beberapa kali juga di undang-undang yang kami gugat di Mahkamah.
Konstitusi, termasuk Undang-Undang Nomor 13 Tahun 2003 tentang ketenagakerjaan waktu itu juga hanya beberapa pasal.
Dan itu pun ternyata tidak efektif juga gitu.
Nah, pengalaman ini yang kemudian kami terkait dengan Omnibus Law ini ya tidak perlu lagi gitu.
Harusnya ini dibatalkan seluruhnya karena memang ini tidak berpihak kepada rakyat kecil.
Saya ulangi lagi, tidak berpihak kepada rakyat kecil.
Oke, jadi menurut Anda kalau kemudian judicial review tentu hanya pasal per pasal sehingga tidak maksimal.
Jadi sebaiknya begitu ya, menurut Kasbi dan juga rekan-rekan diterbitkan Perpu sehingga batal semua undang-undang Omnibus Law Cipta Kerja ini.
Halo Mas Sunarno.
Ya, kami menuntut pembatalan seluruhnya.
Di klaster ketenagakerjaan pun itu sudah sejak awal juga kita jelaskan kepada masyarakat gitu.
Bahwa ada degradasi dari isi dari undang-undang atau substansi dari undang-undang untuk khusus klaster ketenagakerjaan.
Oke, baik. Kita break terlebih dahulu.
Usai jeda saya akan ke Mbak Bivitri untuk melihat lebih jauh lagi mungkin secara hukum ketatanegaraan kita.
Bagaimana melihat proses yang nanti akan diambil dari judicial review, kemudian pasal per pasal.
Kemudian menyikapi apa yang tadi disampaikan Mas Sunarno juga.
Bahwa mereka memilih untuk mendorong presiden tetap mengeluarkan perpu daripada mengajukan ke MK lewat judicial review.
Kita bahas usai jeda, kami akan segera kembali sesaat lagi.

Perwakilan dari Sekjen Kasbi. Saya ke Mbak Bivitri sekarang. Mbak Bivitri, tadi dari

keputusannya sangat politik namun harus bisa dijustifikasi dengan hal ingual kejendelian memaksa
Yang mendorong Presiden mengeluarkan Perpu, Mbak? Ya, jadi mekanisme yang tersedia menurut konstitusi kita memang dua itu. Mengeluarkan Perpu pasal 22 Undang-Undang Dasar atau ke Mahkamah Konstitusi. Wilayahnya memang beda. Kalau Perpu kan tentu saja wilayahnya Presiden, keputusannya sangat politik, namun harus bisa dijustifikasi dengan hal ihwal kegentingan memaksa. Yang kedua, di Mahkamah Konstitusi itu wilayahnya yudikatif.
Nah, cuma saya kira kita semua perlu mengkritik.
Tidak hanya presiden, tapi semua politisi yang bilang yang tidak setuju bawa saja ke Mahkamah Konstitusi.
Itu saya kira mengecilkan.
Perjuangan ataupun apa yang disuarakan oleh semua orang yang protes.
Dan mengasumsikan bahwa apa yang terjadi di gedung DPR selama beberapa bulan terakhir sudah benar.
Padahal kita tahu hari Senin kita dipertontonkan proses yang sangat tidak demokratis ya, dan sangat sebenarnya agak lucu sampai mematikan mikrofon dan lain sebagainya.
Nah, jadi dengan proses yang sebegitu jelek, kemudian tiba-tiba bilang ya udah kalau nggak puas bawa saja ke Mahkamah Konstitusi.
Itu seperti lempar batu sembunyi tangan. Jadi sudah berbuat buruk, kemudian hasilnya dilemparkan ke cabang kekuasaan negara lain.
Nah, Mahkamah Konstitusi itu sebenarnya ujinya dua hal. Yang pertama namanya uji material, yang kedua uji formil.
Uji material memang hanya beberapa pasal.
Harus didalilkan setiap pasalnya, mana inkonstitusionalnya.
Yang kedua, sebenarnya bisa ada uji formil yang mempertanyakan proses.
Kalau inkonstitusional maka bisa dibatalkan seundang-undangnya.
Namun catatannya sudah lebih dari 40 undang-undang yang diajukan untuk uji formil.
Namun belum pernah ada satupun yang dikabulkan oleh Mahkamah Konstitusi.
Termasuk revisi Undang-Undang KPK.
Jadi sidang terakhir beberapa minggu yang lalu, sampai sekarang belum ada putusannya dari Mahkamah Konstitusi.
Jadi Mas Sunarno dan kawan-kawan di KASBI dan beberapa serikat lainnya benar dalam hal banyak sekali ketidakpastian di Mahkamah Konstitusi.
Apalagi kita juga tahu bahwa ada peristiwa-peristiwa yang membuat kita juga agak turun ini kepercayaannya pada Mahkamah Konstitusi.
Misalnya bahwa ada undang-undang Mahkamah Konstitusi.
Yang keluar dalam waktu 7 hari.
Dan hanya mengatur masa jabatan hakim menjadi sangat panjang lah begitu ya.
Sehingga apa namanya dianggap sebagai upaya untuk dalam tanda kutip menjinakkan lebih dulu Mahkamah Konstitusi.
Salah satunya untuk persiapan memang undang-undang ini.
Nah, cuma saya kira kita juga mesti lihat kemungkinan dikeluarkannya Perpu ini.
Karena Perpu itu kan benar-benar hak subjektif.
Sementara kita lihat sendiri secara politik Pak Presiden sendiri yang mulai hari pelantikannya sudah bicara soal omnibus kemudahan berusaha yang kemudian menjadi cipta kerja ini.
Jadi saya kira dilemanya banyak.
Tapi buat saya itu adalah mekanisme mekanisme formal yang tersedia.
Memang hanya tinggal itu, tidak ada lagi yang bisa kita lakukan di titik yang ini.
Sehingga semuanya patut dicoba.
Dan Perpu saya kira tetap harus didorong memang.
Karena buat saya pemerintah bagaimanapun harus merespons dong.
Jangan diem saja terus kemudian bilang bawa saja ke yudikatif.
Padahal yang bertanggung jawab eksekutif dan legislatif.
Mereka sendiri yang harus merespons kondisi ini untuk berdialog dengan semua elemen.
Dan saya setuju dengan pandangan bahwa ini bukan soal tenaga kerja saja.
Omnibus ini begitu luas ya.
76 undang-undang lain yang diubah oleh satu undang-undang ini.
Sehingga lebih baik bila ada perpu.
Dan kemudian Perpu ini membatalkan.
Bisa, Perpu itu materi muatannya bisa apa saja.
Membatalkan misalnya atau menunda keberlakuan misalnya dan lain sebagainya.
Tapi jangan dipikir kita harus punya perpu baru dengan 900-an halaman lagi.
Kita cukup dengan misalnya membatalkan Undang-Undang Cipta Kerja ini.
Itu opsi memang.
Yang jelas semua peluang ini saya kira mesti digunakan.
Tapi tetap dengan strategis dan juga kritis melihat kondisi politik yang ada.
Dua peluang tetap didorong.
Tapi Perpu adalah kebijakan yang sangat politis.
Dan satu lagi adalah lewat uji di MK.
Kalau kita bicara soal uji di MK deh, Mbak Bivitri.
Ini soal uji material katakanlah.
Kalau formil melihat dari 40 yang lain tidak pernah dikabulkan.
Bagi kemudian mereka atau siapa pun baik itu buruh mungkin kelompok masyarakat.
Yang akan mengajukan uji materi ke MK ini.
Poin poin apa menurut Anda yang dalam pasal ini memang seharusnya bisa dijadikan dalil yang kuat?
Untuk MK membatalkan atau mungkin menunda.
Apakah kemudian karena undang undang ini cacat prosedural kah atau apa?
Ya, kalau bicara uji material berarti kita harus membicarakan pasal-pasal.
Setiap pasal harus didalilkan.
Dan kita berbicara 186 pasal ini.
Dan satu pasal pun anaknya bisa ada 10 lagi yang diubah atau dihapus ya.
Banyak sekali kan undang-undang ketenagakerjaan itu yang dihapus.
PKWT itu sebenarnya sudah tidak ada karena sudah dihapus.
Tapi itu adalah anak dari satu pasal gitu.
Nah, jadi semua harus didalilkan.
Namun yang namanya uji material itu memang tidak mungkin membatalkan seundang-undangnya.
Kecuali bila yang dibatalkan dulu pernah ada undang-undang KKR, Komisi Kebenaran dan Rekonsiliasi.
Yang dibatalkan keseluruhan karena pasal jantungnya dibatalkan.
Tapi kalau dalam Undang-Undang Cipta Kerja ini, saya kira tidak ada pasang jantung itu.
Jadi betul-betul harus didalilkan satu persatu.
Nah, yang bisa membatalkan keseluruhan undang-undangnya itulah yang namanya uji formil.
Formil ini yang masih terus-menerus kita dorong ya.
Karena saya kira Mahkamah Konstitusi kalau tidak kunjung memberikan argumen yang baik untuk uji formil, untuk mengabulkan uji formil,
Ini gaya ugal-ugalan dari DPR dan pemerintah untuk membuat undang-undang semacam ini akan berlanjut terus.
Karena tidak ada checknya, checks and balances kan.
Harusnya yudikatif itu mengecek kerja legislatif.
Dan eksekutif dong.
Tapi sampai sekarang belum pernah ada itu.
Bahkan dulu Undang-Undang Mahkamah Agung pernah diuji formil.
Mahkamah Konstitusi bilang kami mengakui itu undang-undangnya secara proses sebenarnya melanggar.
Namun demi asas kemanfaatan tidak kami batalkan.
Nah, itu yang terjadi.
Jadi saya kira kalau bicara peluangnya kemudian apa yang bisa diajukan.
Kalau uji material ya bisa banyak ya.
Bahkan fakta bahwa cukup banyak ada penelitian dari kode inisiatif yang menunjukkan bahwa cukup banyak putusan Mahkamah Konstitusi yang diatur ulang di dalam Undang-Undang Cipta Kerja ini.
Jadi dengan itu saja sebenarnya banyak argumen yang bisa diajukan.
Belum lagi kita berbicara soal pelanggaran besar terhadap pasal 18 Undang-Undang Dasar mengenai pemerintahan daerah.
Karena sekarang banyak sekali wewenang daerah yang ditarik ke pusat.
Jadi banyak, cuma kalau uji material ya seperti itu.
Artinya dari semua pasal itu, bayangkan ada sekitar 1.200-an ketentuan di 76 undang-undang lain yang sebenarnya diubah oleh undang-undang ini.
Itu harus disisir dulu, dicarikan argumen-argumennya.
Jadi memang sangat menantang.
Dan itu tadi kita punya persoalan legitimasi juga.
Paling tidak pada titik ini terhadap Mahkamah Konstitusi.
Oke, meskipun MK lewat jurubicaranya menegaskan bahwa MK akan netral sebetulnya, Mbak Bibip.
Ya, tentu saja saya juga masih punya harapan besar.
MK akan netral dan memang harus netral.
Cuma kan kalau kita mesti bicara persepsi publik juga ya.
Dan kita tahu bahkan ada sebuah berita yang menunjukkan pada bulan Januari, kalau saya tidak salah tadi tanggalnya saya cek.
Pak Jokowi sempat mengatakan kepada Mahkamah Konstitusi.
Untuk turut mengawal undang-undang.
Omnibus ini. Gitu. Jadi saya kira kita harus lebih hati-hati melihatnya. Oke, nah.
oke nanti saya akan lanjutkan dengan mbak befitri
Tapi saya ke Mas Sunarno lagi.
Karena Presiden sudah menjelaskan, mengklarifikasi kemarin ya lewat pidatonya.
Bahwa RUU Cipta Kerja Omnibus Law ini menguntungkan UMKM, mempermudah investasi.
Tidak ada penghapusan UMP, UMR.
UMP dan UMR tetap ada.
Hak cuti juga tetap ada.
Tidak benar perusahaan bisa mem-PHK secara sepihak.
Jaminan sosial juga tidak hilang.
Dan justru unjuk rasa ini terjadi karena disinformasi.
Menurut Presiden, karena ini Presiden mengatakan demikian.
Apa tanggapan Anda dari Kasbi, Mas Sunarno?
Ya, ya mungkin Pak Presiden kan mungkin ya kalau menurut saya kan.
Secara detail situasi di teman-teman buruh di tingkat-tingkat pabrik atau di perusahaan-perusahaan kan.
Belum begitu memahami ya.
Ya, mohon maaf, jadi situasi di lapangan itu sangat berbeda dengan apa yang dikatakan dengan undang-undang.
Itu praktek, saya kasih contoh Mas, praktek sistem kerja kontrak dan outsourcing.
Yang sekarang ini sudah marak atau menjadi tren.
Di masyarakat gitu. Sebenarnya kan kalau di Undang-Undang.
13 sebenarnya juga diatur.
Walaupun itu menurut kami juga aturannya buruk gitu ya.
Tapi prakteknya itu lebih buruk lagi, Mas.
Prakteknya dari sistem kerja kontrak dan outsourcing ini lebih parah lagi.
Sistem kerja kontrak outsourcing, kalau di dalam RUU Cipta Kerja atau Omnibus Law ini.
Justru di waktunya itu tidak diberi.
Jangka waktu ya, artinya dia lebih longgar, lebih luas lagi.
Juga jenis pekerjaannya, ya ini justru merugikan teman-teman buruh gitu.
Artinya kapan pekerja, khususnya ini yang nanti untuk teman-teman pemuda.
Yang calon tenaga kerja gitu ya. Kapan mereka akan mendapatkan hak menjadi pekerja tetap kalau seperti ini gitu.
Nah, ini kan merugikan mereka buat teman-teman calon tenaga kerja.
Yang kaum muda lah, nanti yang pelajar, mahasiswa.
Yang ke depan itu akan menjadi pekerja atau menjadi buruh.
Mereka secara undang undang atau aturan itu mendapatkan diskriminasi, jadi menjadi pekerja tetap.
Jadi nggak perlu dicoba-coba, praktek di lapangan di pabrik-pabrik itu lebih buruk dari aturan undang-undang itu. Gitu.
Apalagi soal upah. Soal upah yang ada sekarang ini sebenarnya itu kan ada UMK, ada UMP, ada upah minimum sektoral.
Tapi praktek di lapangan, Mas, itu juga Disnaker kan nggak bisa berbuat banyak gitu.
Karena terjadi pelanggaran-pelanggaran, Disnaker tidak bisa menindak tegas dari perusahaan-perusahaan itu.
Nah, ini kan parah. Nah, kalau ini dibiarkan terus, ya kasihan teman-teman buruh atau kaum pekerja ini.
Dan pasal-pasal lain di dalam Omnibus Law ini banyak yang justru terdegradasi dari undang-undang sebelumnya.
Dan ini yang menurut kami sangat krusial gitu, atau prinsip ya.
Prinsip gitu, misalnya tentang status kerja itu kan penting untuk pekerja gitu.
Kalau dia dikontrak seumur hidup atau menjadi outsourcing seumur hidup kan, ya gimana nanti mereka kalau sudah tua gitu.
Nggak ada jaminan kan, gitu. Sementara tenaganya sudah tua renta gitu, sudah sakit-sakitan gitu.
Sementara tidak ada jaminan hari tuanya.
Karena nggak ada pesangon kan kalau orang kontrak dan outsourcing itu. Oke.
Setahu saya memang jarang, nggak ada sama sekali. Kalaupun ada paling hanya uang pisah aja.
Oke, baik Mas Sunarno, tapi apakah Anda tidak perlu deh membaca secara keseluruhan ya, karena jumlahnya juga ratusan sangat banyak.
Tapi poin-poin yang berkaitan dengan ketenagakerjaan.
Tapi apakah Anda juga sudah memastikan bahwa poin poin tersebut sudah dibedah di sisi satu persatu?
Kemudian menyimpulkan bahwa memang ini merugikan para buruh, para pekerja.
sehingga apa yang dikatakan
Apa yang dikatakan Presiden kemarin ini soal salah informasi saja, itu tidak benar adanya, Mas Sunarno?
Ya, kalau gini Mas, kalau hanya satu orang, dua orang gitu ya.
Ya saya pikir mungkin itu sah-sah aja ngomong gitu.
Tapi kan ini kan juga serikat serikat buruh yang lain ya, yang bahkan mungkin terlibat di LKS tripartit nasional.
Sebenarnya juga mengatakan demikian gitu.
Ya mereka tidak sepakat gitu.
Artinya kan di undang-undang Omnibus Law yang khusus klaster ketenagakerjaan ini.
Memang benar-benar merugikan dari kawan-kawan buruh gitu.
Jadi praktek di lapangan itu pasti nanti akan lebih buruk.
Oke, baik, tidak hanya satu dua orang tapi banyak dan aksi ini terjadi seantero Indonesia sebetulnya ya.
bagaimana mbak bivitri anda melihat upaya perlawanan terhadap produk hukum yang dibuat oleh pemerintah dan juga dpr ini
bagaimana mbak bivitri anda melihat upaya perlawanan terhadap produk hukum yang dibuat oleh pemerintah dan juga dpr ini
bagaimana mbak bivitri anda melihat upaya perlawanan terhadap produk hukum yang dibuat oleh pemerintah dan juga dpr ini
kita melihat menangkapnya seperti apa mbak bivitri
Ketika kemarin kita lihat upaya perlawanan itu begitu masif dilakukan.
Apa yang Anda baca dari upaya-upaya tersebut, dari fenomena tersebut, kita bahas nanti Mbak Bivitri.
Usai jeda kami akan segera kembali sesaat lagi.
Baik, saya langsung ke Mbak Bivitri.
Mbak Bivitri melanjutkan diskusi tadi kita ketika.
Jeda ya sebetulnya ini.
Kalau tadi saya tanya ke Mas Sunarno soal pasal per pasalnya.
Ini kan Anda juga ahli hukum tata negara.
Ketika kemudian Presiden mengatakan ini ada misinformasi, hoax dan sebagainya.
Kemudian di masyarakat beberapa hari terakhir muncul cek fakta.
Sepertinya sebagian publik juga menjadi bingung begitu ya.
Ketika Anda membaca ini, betulkah sebetulnya ada misinformasi?
Atau kemudian ini memang undang-undang yang sangat multitafsir sebetulnya?
Sebenarnya misinformasi itu timbul satu ya.
Karena entah disadari atau tidak, tapi saya kira publik perlu tahu bahwa ternyata.
RUU-nya itu belum selesai diketik.
Para pemirsa sekalian.
Ini adalah pelanggaran besar dalam proses legislasi.
Sebagai orang yang juga mengajar perancangan peraturan sangat terkejut ya.
Jadi sampai sekarang kenapa belum tanda tangan?
Salah satunya karena RUU-nya belum.
Masih disisir lagi untuk diperbaiki.
Masih perbaikan ya?
Saya kira yang harus disalahkan adalah DPR dan pemerintah dulu.
Kenapa juga, jadi nggak pernah ada yang kita dapat yang final.
Kemudian yang kedua, RUU ini besar sekali.
Teman saya nge-print tadi kirim fotonya setebal ini ya setelah di print.
Nah, bayangkan bahwa, dan bayangkan ini isinya ada 10 klaster.
Jadi nggak hanya tenaga kerja, tapi juga lingkungan.
Perizinan berusaha dan lain sebagainya.
Nah, itu kita mesti bolak-balik.
Nah, menurut saya yang memberikan informasi yang cuma sepotong itu sebenarnya.
Justru dari pihak pemerintah dan DPR.
Jadi misinformasinya sebenarnya dari sebelah sana dulu.
Karena sebenarnya akademisi yang juga sudah menelaah.
Kami menelaah dari bulan Februari sejak DAS-nya dibuka.
Itu jadi sudah lama sekali kami teliti.
Kemudian ada yang memang sudah dinegosiasikan.
Keluar, tinggal dicoret saja di dokumen kami.
Tapi yang selama ini disuarakan sebenarnya benar begitu.
Misalnya pesangon tadi ya.
Dibilangnya pesangon itu ada.
Memang kata pesangon ada.
Harus cek pesangonnya jadi turun.
Jadi 25 gitu.
Kemudian katanya AMDAL.
AMDAL tetap ada.
Saya ingat sekali diarahkan seperti itu.
Tapi pertama, AMDAL itu hanya dilakukan kalau risiko usahanya tinggi.
Dan kemudian apa namanya, tidak ada partisipasi publik.
Dan kemudian Komisi Penilai AMDAL digantikan pemerintah pusat.
Jadi ada detail yang tidak disampaikan kepada publik.
Nah, ini juga yang menurut saya membuat publik makin bingung.
Mana RUU-nya sebenarnya kita belum pernah dapat.
Yang final untuk dianalisis.
Mana dikasihnya informasinya cuma sepotong-sepotong.
Ini yang saya kira kita perlu kritik pemerintah.
Karena orang-orang yang demonstrasi itu dipertanyakan.
Udah baca belum undang-undangnya?
Dan lain sebagainya.
Sementara undang-undangnya draftnya belum ada.
Dan saya yakin dengan ketebalan itu.
Saya juga mau tanya sendiri.
Apakah dari pemerintah maupun DPR sudah baca belum undang-undangnya?
Saya sebenarnya kurang yakin.
Karena itu rumit sekali membacanya.
Apalagi ada pasal-pasal perpajakan yang baru masuk tanggal 22 September.
Yang baru sekali bahkan tidak ada di awal.
Memang proses legislasinya begitu kacau.
Sehingga akhirnya terang saja menimbulkan kegaduhan di masyarakat.
Karena proses legislasinya yang terlalu terburu-buru.
Begitu ya. Jadi jangan langsung menyalahkan yang demonstrasi, lihat dulu akar masalahnya dan lacak dulu dari bulan November.
Bagaimana proses.
dan lacak dulu
lihat dulu dari bulan november
bagaimana proses ini dilakukan
Jadi Anda melihat upaya sejumlah kalangan.
Ya, baik buruh, mahasiswa, dan elemen masyarakat yang lain kemarin.
Untuk melawan, mengkritik Undang-Undang Omnibus Law RUU Cipta Kerja ini.
Yang begitu masih terjadi di Indonesia.
Ini apa yang Anda lihat dari situ, Pak?
Fenomena ini bagaimana ketika kemudian begitu banyak lapisan masyarakat.
Yang turun bersama sama untuk.
Menyampaikan kritik terhadap pemerintah dan juga DPR.
Ya, kalau menurut saya ini.
Satu, yang namanya unjuk rasa itu sangat wajar ya dalam sebuah demokrasi.
Dan ini fenomena yang.
Tangkapan saya adalah fenomena ini terjadi karena.
Tidak ada komunikasi politik yang baik.
Antara pemerintah dan DPR dengan masyarakat.
Jadi pemerintah dan DPR itu.
Memaksakan betul undang-undang ini harus keluar secepat mungkin.
Mengabaikan proses seperti tadi gitu.
Seandainya saja misalnya Omnibus Law ini.
Tidak sebesar ini.
Ya, ini terlalu besar menurut saya sebagai sebuah omnibus.
Tapi ini terlalu besar.
Misalnya dia kecil dan kemudian dikomunikasikan dengan baik.
Dan tidak terburu-buru.
Sejak awal sekali waktu penyusunan.
Saya cukup yakin tidak akan terjadi hal-hal yang sekarang ini terjadi.
Jadi buat saya ini adalah fenomena.
Tidak adanya komunikasi politik yang baik.
Dengan kita yang memilih mereka.
Dan mau tidak mau akhirnya.
Karena tidak ada dialog itu, tidak dibuka juga.
Akhirnya yang harus dilakukan adalah.
Aksinya harus damai dan lain sebagainya.
Kenyataannya banyak aksi damai.
Lihat saja aksi Kamisan yang sudah 13 tahun.
Diabaikan begitu saja oleh.
Jadi rakyat lama-lama ini.
Akumulasi menurut saya.
Kita sudah marah tahun lalu dengan revisi undang-undang KPK.
Kemudian Undang-Undang Minerba.
Yang juga tahu-tahu muncul tidak ada partisipasi gitu.
Jadi ada akumulasi.
Apalagi di masa pandemi.
Kok dipaksakan betul.
Sehingga kemarahan itu keluar.
Saya ke Mas Sunarno terakhir.
Mas Sunarno bicara soal kemarahan.
Lewat demonstrasi kemarin.
Apa lagi dari Kasbi atau dari Anda?
Apakah akan ada aksi lanjutan berikutnya?
Atau fokus saja sekarang?
Karena Kasbi mendorong lewat Perpu.
Fokus saja sekarang.
Untuk semua kekuatan.
Mendorong presiden melakukan.
Atau menerbitkan perpu.
Meskipun sekali lagi Perpu ini adalah tentu diambil.
Atas alasan yang sangat subjektif.
Konfederasi Kasbi bersama kawan-kawan serikat buruh yang lain.
Dan juga aliansi.
Dalam waktu yang akan datang ini.
Sebenarnya menginginkan agar segera dibatalkan.
Dengan ada pembentukan atau pelaksanaan di Perpu.
Artinya secara baik-baik lah.
Kita akan menunggu dalam beberapa waktu ini.
Tapi kalau memang itu juga ternyata tidak dilakukan.
Diambil keputusan oleh presiden.
Maka ya sebenarnya ya kawan-kawan itu memang.
Ya akan melakukan aksi.
Akan melakukan aksi lanjutan.
Bukan hanya di daerah.
Tapi juga ya di Jakarta juga.
Termasuk di beberapa daerah gitu.
Itu kan gini ya.
Aksi-aksi yang dilakukan oleh kawan-kawan buruh.
Atau kawan-kawan mahasiswa itu kan sebenarnya juga.
Ya niatnya kan baik gitu.
Ya, sebagai warga negara kan mereka juga.
Mereka berhak untuk.
Ya, tampaknya Mas Sunarno.
Menjaga dengan ketat atau melakukan blokade.
Baik, Mas Sunarno.
Mohon maaf karena tadi sempat hilang suaranya.
Konfederasi Kasbi dan.
Aliansi Gerakan Buruh Bersama Rakyat.
Dan juga aliansi-aliansi kawan-kawan mahasiswa di beberapa daerah.
Dalam waktu dekat ini menunggu keputusan Presiden.
Untuk mengeluarkan perpu.
Kalau memang dalam beberapa waktu ini tidak ada keputusan.
Kasbi bersama Gerakan Buruh dan Rakyat.
Dengan aliansi-aliansi mahasiswa.
Bersepakat untuk kembali melakukan aksi.
Karena aksi demonstrasi atau unjuk rasa ini kan juga bagian dari hak warga negara.
Jadi menyampaikan aspirasi.
Yang juga dilindungi oleh
undang undang nomor sembilan tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Tentang menyampaikan pendapat di muka umum.
Untuk tidak menghalang halangi atau memblokade.
Aksi-aksi yang dilakukan oleh kelompok gerakan rakyat.
Agar aksi ini juga berjalan dengan damai dan tertib.
Mas Sunarno, selain mengharapkan ada perpu yang diterbitkan oleh Presiden.
Apalagi harapan Anda bicara soal
Omnibus Law Cipta Kerja ini.
Apakah kemudian menginginkan terbuka lagi ruang ruang dialog?
Dengan presiden atau dengan pemerintah.
Atau kembali dilibatkan.
Agar tidak ada suara buruh yang dikesampingkan.
Sehingga menjadi dirugikan.
Dalam kluster ketenagakerjaan?
Itu kan menginginkan agar itu.
Kalau mau ada kebijakan tentang pembentukan undang-undang.
Seperti yang saya sampaikan di awal.
Ya harus benar-benar melibatkan.
Dari elemen masyarakat.
Dari serikat-serikat buruh.
Dari serikat petani.
Dari komponen-komponen masyarakat.
Agar dilibatkan dalam proses.
Pembuatan draft-draft itu.
Jadi apa yang menjadi aspirasi.
Dari masyarakat itu.
Memang benar-benar masuk.
Jadi menjadi undang-undang yang
Dari kepentingan rakyat Indonesia secara umum.
Bukan kepentingan dari pemilik modal.
Mbak Bivitri.
Dari Anda terakhir.
Ini masih ada waktu.
Beberapa hari ke depan ya.
Setelah diketok palu oleh DPR.
Sebelum nanti betul-betul disahkan diundang-undangkan.
Apalagi kemudian yang Anda dorong.
Ada pemerintah dan juga DPR.
Dan semua elemen masyarakat.
Yang kemudian akan menggugat.
Mungkin menggugat undang undang ini ke MK?
Yang jelas saya kira.
Dengan situasi sekarang ini.
Janganlah sebenarnya pemerintah itu.
Arogan gitu menjawab-jawabnya.
Jadi saya kira dengan bilang misalnya.
Apakah ini yang protes?
Sudah membaca undang-undangnya atau belum?
Atau kalau tidak suka.
Bawa saja ke Mahkamah Konstitusi.
Respons yang menunjukkan arogansi kekuasaan.
Yang tidak.
Akan meredam emosi.
Orang-orang yang melawan ini.
Harusnya lebih bijak lagi untuk.
Mengajak dialog dan lain sebagainya.
Karena semakin ini.
Kekerasan ini banyak sekali.
Saya tidak tahu sejauh mana.
Banyak sekali cerita video dan lain sebagainya yang beredar.
Ribuan orang yang ditangkap.
Nah, itu semua yang.
Dikurangi begitu ya.
Kita semua tidak ada yang setuju dengan perusakan fasilitas umum.
Jauhilah kekerasan itu.
Dengan cara salah satunya.
Juga tidak mengungkapkan hal-hal yang.
Publik yang sedang banyak mengkritik ini.
Menjadi semakin marah karena.
Arogansi dari pemerintah.
Kita apresiasi apa pun langkah.
Upaya hukum yang akan diambil oleh sejumlah pihak.
RUU Cipta Kerja ini ke MK.
Kemudian suara publik.
Dengar sampai nanti beberapa hari ke depan ini.
Terima kasih banyak Mbak Bivitri.
Sudah bergabung bersama dengan kami.
Terima kasih banyak Sekjen KH.
Sudah bergabung di CNN Indonesia Prime News.
Pada malam hari ini.
Masih akan segera kembali.
Sesaat lagi dengan informasi lain.
Tetap bersama kami.